Yang berikutnya kami minta dipanggil.
Nanti. Izin majelis termohon, perlu kami sampaikan bahwa Saudara Putu.
Tanda terima pengunduran diri tanggal 20.
Nah, ini tanda terima surat. Jadi
Kami akan sertakan suratnya yang mulia.
Terima kasih atas waktunya Mahkamah.
Salam sejahtera bagi kita semua.
Izinkanlah saya dari hati yang paling dalam.
Mendapat keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Saya mengurus pemilu selama 10 tahun.
Dalam setiap bimbingan teknis.
Bisa memberikan gambaran lebih jelas.
Majelis yang mulia, hadirin yang terhormat.
Verifikasi berkas pasangan calon.
Prabowo Subianto dan Gibran Raka Buming Raka.
Saya berikan tanggapan sebagai berikut.
Dibacakan pada tanggal 16 Oktober.
kpu menerbitkan keputusan kpu no seribu tiga ratus tujuh puluh delapan
1378 sebagai landasan yuridis dan pedoman teknis.
Bakal calon wakil presiden Gibran Rakabuming Raka.
Tanpa mengubah peraturan KPU nomor 19.
Seharusnya KPU mengubah lebih dahulu.

Tidak tepat hanya taat pada perintah perubahan.
Mengabaikan pasal 231 ayat 4.
Dengan langsung menerbitkan keputusan KPU.
Sama halnya ketika KPU menerbitkan peraturan 19.
Adalah berangkat dari 169 huruf Q.
Selain melanggar pasal 231 ayat 4.
Juga melanggar peraturan KPU nomor 1 tahun 2022.
Tentang tata cara pembentukan peraturan.
Dan keputusan di lingkungan Komisi Pemilihan Umum.
Dalam pengajuan rancangan keputusan KPU.
Biro penyusun melakukan penyelarasan.
faktanya materi keputusan kpu seribu tiga ratus tujuh puluh delapan
1378 soal syarat umur tidak selaras.
dengan peraturan kpu nomor sembilan belas tahun dua ribu dua puluh satu
Yang kemudian konsideran menimbangnya.
Nyantel ke peraturan nomor 9.
KPU telah melakukan pelanggaran prosedur.
Penerimaan pendaftaran bakal pasangan calon presiden.
Dan Wakil Presiden Prabowo Gibran.
Yang diterbitkan tanggal 27 Oktober.
Seharusnya diterbitkan pada hari.
Adalah pelanggaran terhadap keputusan KPU.
Nomor 1378 bab 4 huruf D angka 2.
KPU memberikan lampiran satu Romawi tanda penerimaan.
Dalam kurung model penerimaan titik pendaftaran.
Kewajiban KPU memberikan tanda penerimaan pendaftaran.
Pada hari yang sama bagi pasangan calon.
Yang pemenuhan syarat pencalonan dan atau syarat calon belum lengkap.
Keputusan KPU 1378 bab 4 huruf D angka 4.
Bakal pasangan calon wajib melengkapi dan mendaftar kembali.
Pada masa pendaftaran, yaitu tanggal 19 sampai tanggal 25.
Apabila tanda penerimaan pendaftaran diberikan.
Kemudian salah satu dokumennya belum lengkap.
Untuk bisa mendaftar kembali dan melengkapi pada tanggal 25 itu.
Kunci dari persoalan apa namanya masalah berkas tadi.
Tiga, dalam rentang waktu di antara tanggal 25 28 Oktober 2022.
Pada masa pendaftaran dan verifikasi berkas pasangan calon Prabowo Gibran.
KPU seharusnya mengirim surat pemberitahuan hasil verifikasi dokumen syarat pencalonan.
Khususnya poin tentang syarat umur minimal bakal calon presiden paling rendah 40 tahun.
Dan menyatakan Gibran berdasarkan ketentuan peraturan KPU nomor 19 tahun 2003.
Lalu selanjutnya bakal pasangan calon memiliki kesempatan melakukan perbaikan berkas.
Mengacu pada ketentuan peraturan KPU 19 2023.
Namun langkah ini tidak dilakukan oleh KPU karena dalam tahapan ini.
Sekali lagi, keputusan KPU nomor 1378 tidak tepat dipakai sebagai alas hukum.
Empat, tindak lanjut pertimbangan hukum putusan MK yang menyatakan bahwa.
Putusan ini mulai berlaku pada pemilihan umum presiden dan.
Seharusnya tetap direspon oleh KPU dengan prosedur tahapan mekanisme perundang-undangan yang berlaku.
Tanpa mengabaikan, menihilkan, atau mengurangi urutan urutan prosedur.
Sebagaimana ditentukan oleh peraturan perundang undangan.
Bahwa atas tindak lanjut yang prosedural sesuai dengan mekanisme dan peraturan perundang-undangan.
Ternyata peraturan KPU hasil perubahan baru bisa diundangkan misalnya setelah selesai pencalonan.
KPU untuk dipersalahkan apabila ada orang per orang yang tidak dapat mendaftar.
Wewenang KPU adalah menindaklanjuti putusan MK sesuai dengan tahapan, waktu, dan prosedur.
Sebagaimana diatur dengan peraturan KPU nomor 1 tahun 2000.
Tentang tata cara pembentukan peraturan dan keputusan di lingkungan Komisi Pemilihan Umum.
Sebagai perbandingan, majelis hakim yang mulia, dapat diuraikan kebijakan dan sikap KPU.
Dalam menindaklanjuti putusan Mahkamah Agung nomor 28 P garing Hum garing 2003 dalam perkara uji materi terpidana politik.
Putusan keluar tanggal 29 September, tapi perubahan peraturan KPU-nya baru keluar tanggal 12 Februari.
Sangat jauh dan proses pencalonan sudah selesai.
Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu pada putusan nomor 135 dan seterusnya.
Menyatakan bahwa KPU terbukti melanggar kode etik.
Pemicu pelanggaran etik itu adalah prosedur yang dilakukan dalam proses pendaftaran, verifikasi, dan penetapan pasangan calon.
Gibran yang tidak berkepastian hukum, tidak profesional, dan melanggar prosedur yang ditetapkan dalam peraturan perundang-undangan.
Jadi kalau boleh saya konstruksikan, idealnya ketika bicara prosedur ini.
Undang-undang muncul, maka peraturan KPU nomor 19 muncul.
Majelis yang berangkat dari peraturan KPU 19 ini kapan? Karena pendaftaran.
16, pengumuman pendaftaran tanggal 16, paling manis satu minggu sebelumnya.
Agar bisa disosialisasikan dengan stakeholder.
Nah, kemudian begitu ada putusan MK nomor 90 tanggal berapa? Tanggal 17, KPU sudah benar.
Kemudian ada apa namanya rapat-rapat perancangan keputusan, kemudian konsultasi, kemudian harmonisasi.
Kemudian minta legalisasi Kementerian Hukum dan sudah benar.
Sampai kemudian keluarlah peraturan KPU pada tanggal 3.
Namun yang tidak matchnya itu adalah.
Kok tiba-tiba nyelonong SKKPU 1378 ini, cantelannya ke 19.
Jadi maksud saya kalau coba bercanda sedikit.
Ini kan sebetulnya anak tiri yang coba dikawinkan ke peraturan 19 sebagai ibu kandung gitu.
Padahal ibu kandungnya 1378 ini ada di tanggal 3 November.
Jadi setelah tanggal 3 November begitu peraturan KPU 23 itu keluar.
Barulah keluar keputusan KPU yang 1378 itu karena turunan dari perubahan putusan MK.
Pendalaman tanya jawab dari pihak-pihak.
Mengakhiri keterangan ini saya ingin menegaskan dua hal.
Pertama, sebagai mantan penyelenggara pemilu.
Saya tetap menaruh rasa hormat, apresiasi.
Dan empati kepada jutaan penyelenggara pemilu di seluruh Indonesia.
Yang sudah mendedikasikan tenaga dan pikirannya untuk bangsa dan negara.
Yang kedua, semoga pandangan kritis saya hari ini bisa memperbaiki kehidupan demokrasi dan pemilu kita di masa depan.
Jauh dari syahwat pikiran orang per orang yang tidak memiliki rasa malu.